Di stasiun Pasar Senen sudah ada koresponden CNN Indonesia Femi Apriyadi.
Ya, selamat siang Femi. Bagaimana kondisi di Pasar Senen saat ini?
Apakah masih tersedia tiket kereta mudik seminggu sebelum Lebaran?
Ya, selamat siang Eva, selamat siang Prabu.
Di Stasiun Pasar Senen yang memang menjadi salah satu kanal internal PT KAI.
Untuk menjual ataupun juga memesan tiket untuk mudik Lebaran.
Tahun 2016 ini masih terpantau sepi.
Artinya memang tidak ada lonjakan dari penumpang atau antrian dari calon penumpang yang akan mendapatkan tiket.
Karena memang sejak tahun 2011 lalu sudah ada alternatif pembelian atau memesan tiket untuk perjalanan kereta api ini.
Ada dari kanal internal sendiri atau cara konvensional juga masih berlangsung sampai saat ini.
Dengan antri di stasiun atau loket kereta api.
Dan justru saat ini.
Juga dipermudah dengan kanal-kanal eksternal yang disediakan oleh PT Kereta Api.
Ada call center juga dan juga beberapa website yang bisa diakses secara mudah oleh calon pengguna atau penumpang kereta api ini.
Dan tadi saya juga memantau salah satu kanal internal yang berada di sini adalah kioska ini.
Ini terlihat tidak terlalu ramai, antriannya tidak terlalu panjang begitu.
Walaupun metode konvensional atau antrian di loket pun sendiri juga masih berlangsung di dalam.
dan ini memang terlihat sangat mudah
Ini memang salah satu motivasi dari PT KAI sendiri untuk bisa memberikan kemudahan bagi calon penumpang.
Yang akan melakukan perjalanan menggunakan kereta api.
Namun tidak bisa dipungkiri bahwa dengan sistem yang diklaim canggih seperti ini.
Juga masih ada kekurangan kekurangan yang walaupun tidak terlalu banyak atau tidak terlalu spesifik.
Tapi paling tidak ini juga membuat calon penumpang merasa lebih sulit untuk mendapatkan.
Seperti pembayaran elektronik di belakang saya ini.
Penumpang memang tidak harus antri atau mendapatkan nomor antrian ataupun juga mengisi formulir.
Tapi mereka hanya tinggal membayarkan sejumlah uang nominal sesuai dengan harga tiket.
Tapi setelah itu mereka tidak mendapatkan tiket secara fisik.
Tapi harus dilakukan penukaran di cetak tiket mandiri seperti ini.
Ini juga membutuhkan waktu yang cukup lama.
Begitupun juga dengan metode daring begitu yang ada di sejumlah kios-kios perbelanjaan.
Mereka harus membayar sejumlah uang, mendapatkan struk pembayaran.
dan harus ditukar
Dan harus ditukarkan lagi di antrian tiket secara mandiri ini.
Kekurangannya adalah memang banyak dari calon penumpang yang tidak mengerti bagaimana prosedur untuk menukarkan tiket ini secara mandiri ini, Eva.
Memang harus ada didampingi oleh petugas, ini yang tidak terlihat sampai saat ini.
Sehingga beberapa penumpang juga sulit untuk menukarkan tiket fisik.
Dan tidak mendapatkan informasi yang komprehensif mengenai bagaimana mendapatkan tiket saat mereka bertransaksi di stasiun sendiri.
Sehingga ada antrian yang cukup panjang.
Di penukaran tiket secara mandiri ini. Eva.